Riskan sih, Bu, kalau ibu harus ninggalin pusat.
Iya, Maya, dari kemarin saya baca emailnya, saya belum dapat intinya apa permasalahan utama dan kendalanya.
Sekeluarga mau ngajak mama sama papa mau ikut juga, biar rame-rame nanti ke sananya.
Tunggu sebentar, Papa tanya sama Mama ya.
Ternyata Mirna sama
Terus kata Andin mereka itu mau lamaran dan kita diundang ke sana.
Aku pikir ya kalau kamu mau ya, kalau kamu mau sekalian kita ngeliat anak-anak.
Aku baru tahu kalau mereka pacaran.
Aku juga. Mereka kapan ngobrolnya ya? Orang.
Riza diem mulu begitu kan, mukanya kenceng.
Gimana? Kamu mau datang?
Iya deh, gak apa-apa.
Biar nggak di rumah terus kan akunya.
Sekali sekali pergi gak apa-apa.
Ketemu sama Rena, sama Askara.
Ya Din, mama sama papa insya Allah bisa ke sana kok.
Ya udah, kalau gitu nanti aku kabarin lagi ya, Pak ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga dengan menghadiri acara besok, Mama jadi lebih terhibur dan gak sedih lagi.
Saya ingin ketemu sama Bapak karena ada sesuatu yang ingin saya bicarakan sama.

bicarakan saja sama saya
masa berapa hari ini
Oh.
tiga hari ini
saya juga mau
Ada apa ya, Pak?
Apa yang mau Bapak bicarakan?
Saya minta sama kamu untuk mencarikan kandidat baru.
Untuk brand ambasador sesuai dengan kriteria mama saya kemarin.
Maaf Pak, kandidat baru, Pak.
Emang ada apa dengan Bu Andin, Pak?
Sesuai obrolan kita waktu itu.
Mau coba memberikan.
Rena dan Askara adik.
Jadi saya nggak mau Andin itu.
Terlalu capek dengan kegiatan.
Sebagai brand ambassador.
Ya, tapi saya juga.
Ini ya Ren ya, seperti pesan saya.
Bisa kita cari brand ambassador ataupun.
Influencer yang berbeda dari yang sudah ada di pasaran.
We have to like.
Tampil differently from others.
Beda dari yang lain.
Biayanya dua orang.
Andin tetap jadi brand ambasador.
Kita cari orang satu lagi sesuai dengan kriterianya mama.
Jadi Andin gak perlu kecapean dengan kegiatan brand ambasador.
Bisa diwakilkan dengan B1.
Lagi. Ya.
Saya setuju, Pak.
Karena memang sudah biasa ya.
Dalam satu produk punya dua brand ambassador.
Tandeman Andin dengan BA lain.
So bisa hand in hand semuanya.
Jadi satu Andin, satu kriteria yang saya mau.
Berarti mulai dari sekarang kamu cari kriteria yang diberitahukan sama mama saya.
Nanti saya akan carikan.
Sesuai yang Ibu mau.
Oh ya, terus kemarin tuh.
Kamu sempat bilang kan yang masalah Agus Rimba.
Itu belum selesai ngobrol sama saya.
Ini terkait dengan Agus Rimba.
Ternyata salah satu orang yang sering mengunjungi dia di waktu penjara itu adalah Fajar, Pak. Ya, dari
Tapi hasil laporannya sepertinya ada kendala di sana, Pak Nino. Ada masalah apa ya sebenarnya di sana? Karena di sini.
Menurut Elsa di sana memiliki kayak membutuhkan pemimpin yang lebih dari Pak Bobby. Itu artinya mereka membutuhkan.
Pemimpin di sana. Tapi jika saya pergi ke sana, kantor pusat berarti nggak ada yang megang.
Ya nggak mungkin juga di sini masih membutuhkan pemimpin. Ya agak riskan sih, Bu, kalau Ibu harus.
Ninggalin pusat. Iya Maya, dari kemarin saya baca emailnya, saya belum dapat intinya apa.
Permasalahan utama dan kendalanya. Saya juga kalau boleh jujur, ini saya baru dengar dari.
Ibu, karena sepengetahuan saya sana kan ada Pak Bobi dan laporan sampai hari ini semua baik-baik aja.
Atau mungkin Elsa segan lapor ke saya, makanya dia lapor langsung ke Bu Jessica. Ya, jujur saya.
Juga masih belum tahu ini Pak Nino gimana. Tapi saya rasa jika di sana memang benar.

Dan untuk sementara waktu perusahaan ini saya delegasikan ke Pak Nino. Apa
Pak Nino bersedia. Hah? Saya? Ya. Ya, tapi masih saya pertimbangkan kok. Ya, pertimbangkan aja tuh, Bu. Kalau bisa jangan. Ya, tolong.
Pak Nino, karena saya juga masih belum tahu kendalanya apa. Pokoknya saya mohon Pak Nino selidiki, Pak Nino cari tahu apakah.
Masalahnya cukup serius apa tidak di sana. Oke, saya akan coba cari tahu lebih detail lagi. Ada lagi.
Yang harus saya kerjakan? Cukup itu saja, saya tunggu informasi terbarunya ya, Pak. Ya, saya tinggal. Terima kasih.
Menghubungi orang lapangan yang memberi informasi tentang seseorang yang datang ke Agus Rimba, Pak.
Tapi kamu tahu kan ciri-ciri orangnya seperti apa?
Detektif swasta yang kita sewa untuk cari Andin waktu Andin diculik.
Baik.
Mau tau gak hubungan mereka apa?
Saya masih belum tahu, Pak.
Saya akan cari tahu lebih lanjut.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Thank you, Randy.
Maaf, Bu Rosanya ke mana ya, Pak?
Lagi ke ruangannya.
Udah gak usah ditunggu lah.
Iya Pak, itu ada beberapa kandidat yang sudah saya cari untuk menjadi.
Brand ambasador kita, Pak.
Di situ juga ada background, portfolio, dan followers media sosial mereka, Pak.
Ini saya coba pelajari dulu semuanya ya.
Kalau misalkan ada yang belum jelas bisa Bapak tanyakan ke saya.
Dan kalau memang sudah ada pilihannya, besok kita bisa langsung ketemu, Pak.
Kandidat yang Bapak pilih.
Jangan besok, Ren.
Besok Mirna sama Riza itu ada lamaran.
Rencana saya satu keluarga itu mau datang ke sana.
Mungkin kalau gitu saya akan reschedule menjadi ibu saya untuk ketemu dengan.
cukup gak nih mainin ini
Nah, gini pinter.
Mainannya di sebelah sini.
Biar gak ganggu kakak ngerjain.